Para korban yang sudah teridentifikasi dibawa pulang, langsung kita evakuasi ke rumahnya masing-masing.
Emang udah ada kabar belum dari pihak Sri Kandi?
Gila sih kalau inget lagi buat gue gini, gue ke orang mau orang ngomong sombong aja, buat gue bangga banget sama diri gue sendiri termasuk tim ya. Iya.
Seperti angkat-angkat, lari atau loncat-loncat gitu tidak boleh.